Saya akan kembali menyapa Raga Prayuda, warga negara Indonesia yang saat ini masih berada di Ukraina.
Tepatnya di Provinsi Chernihiv.
Raga, selamat sore, Anda bisa mendengar suara saya?
Iya, Mbak Putri, selamat siang waktu Ukraina.
Iya, selamat siang waktu Ukraina. Alhamdulillah, Raga.
Jadi sinyalnya lagi baik sekarang dan untuk Anda tahu pemirsa.
Sinyal di sana sering kali terputus dan semoga pembicaraan kita hari ini tidak terputus.
Kalau kondisi saya alhamdulillah baik-baik saja, Mbak.
Di sini dan sehat walafiat.
Dan selama 2 minggu terakhir, bagaimana Anda memenuhi kebutuhan dasar Anda?
Makanan, minuman, dan lain sebagainya.
Pun terus disuplai makanan oleh bos direktur.
Dan beliau pun mengatakan apa yang kami mau tinggal katakan saja.
Dan beliau akan pergi keluar untuk mengambil keperluan kami itu, Mbak.
Anda selama 2 pekan sejak Rusia menginvasi Ukraina, artinya tidak pernah keluar dari ruangan Anda ini?
Nggak pernah, kecuali.
Kami mengungsi ke bunker bawah tanah.
Sekarang Anda berada di bunker atau di mana?
Sekarang lagi di rumah, Mbak. Di rumah. Oke.
Raga, apakah Anda juga mengetahui kondisi 8 WNI yang lain yang berada di Chernihiv?
Ya, mereka di sini semua, Mbak, sama saya.
Berkumpul jadi satu dalam rumah.
Berkumpul jadi satu dalam rumah dan semuanya dalam kondisi baik, Raga?
Alhamdulillah Mbak, baik semua, sehat semua.
Oke, Raga, bagaimana kondisi di sekitar Anda? Bagaimana kondisi di Chernihiv?
Tepatnya Anda mengatakan Anda berada di kawasan industri.
Apakah ini juga menjadi wilayah yang diserang oleh Rusia?
Iya, betul, Mbak.
Uh,
Semenjak.
Tentara Ukraina bergabung ke.
Ke bunker bawah tanah.
Itu serangan besar-besaran terus terjadi, Mbak.
Di malam hari, sore hari, siang hari.
Karena kan tentara Ukraina itu berbaur dengan masyarakat sipil.
Bagaimana penduduk di sekitar Chernihiv, Raga?
Sudah kosong kotanya seperti katakanlah Kharkiv dan juga Kiev.
sudah kosong kotanya seperti katakanlah kharkiv dan juga kyiv
Uh,
Ya Mbak, kalau sekarang.
ya mbak kalau sekarang
Kecuali orang-orang yang pergi untuk mengambil bahan makanan.
Dan kebutuhan-kebutuhan lainnya.
Raga, kenapa Anda masih berada di sana? Sudah 2 pekan.
Kalau tidak salah KBRI juga sudah memberikan informasi dan pengumuman.
Kepada seluruh WNI yang berada di Ukraina ketika 4 hari setelah perang itu terjadi?
Kenapa Anda saat ini masih

Mana?

Pemberian paspor kami oleh bos itu telat, Mbak.
Pas invasi pertama itu kami masih bicara sama bos kayak mana kayak gini.

Cuman kata bos.
Bilang tenang.
Jangan panik, Mbak, jangan panik.
Semua dengan panik lah dia bilang.
jangan paniklah dia bilang
Begitu. Terus.
Dari Pak Iskandar pun mengatakan kepada pihak KBRI.
Mbak, paspor kami nggak ada, paspor kami dipegang bos gitu. Terus dari pihak KBRI mengatakan.
Mengatakan seperti ini, berikan nomor bosnya biar saya yang ngomong.
Tentang paspor kalian, oke. Diberi nomornya dan bicara, saya tidak tahu pembicaraannya.
Tapi pada pukul 12 siang itu paspor kami diberikan.
Nah, pada saat itu kami mau pergi, Mbak. Mau pergi keluar.
Cuman dapat info katanya pihak Rusia pun sudah hampir memasuki seluruh kota.
Dan semua jalan diblokir.
Gitu, Mbak. Oke, kami juga berikan gambaran untuk Anda, pemirsa.
Di mana letaknya kota Chernihiv ini? Jadi ini berikut adalah petanya. Kota Chernihiv terletak di bagian utara.
Dan berbatasan langsung dengan Rusia, kota Chernihiv berada di atas Kiev yang berwarna merah.
Dan berbatasan langsung dengan Rusia. Betul ya, Raga ya? Betul, Mbak, betul. Ya.
Bagaimana kondisi kota itu sekarang, Raga? Dikuasai oleh siapa kota itu?
Kalau untuk saat ini saya tidak tahu pasti, Mbak, karena kan kami di kawasan industri dan tidak pernah keluar.
Oke, baik. Raga, sudah ada kontak kembali dengan KBRI untuk dievakuasi?
Setiap hari kami sudah kontak, Mbak, oleh Bapak Iskandar.
Dan kami tinggal meminta macam mana, kami bertanya.
Macam mana Pak Iskandar, sudah ada kepastian untuk evakuasi.
Namun dibilang belum ada kepastian begitu, Mbak.
Ya, karena masih menunggu safe passage ya atau jalur yang aman, yang dijamin aman.
Oleh militer Ukraina. Baik, Raga, sudah berapa lama Anda berada di Ukraina?
Kurang lebih
kurang lebih dua tahun ya
Bulan, Mbak.
dua tahun empat bulan mbak di ukraina
Tahun 4 bulan. Dan pernahkah Anda membayangkan akan berada di situasi seperti ini sebelumnya?
Tidak, Mbak, tidak pernah. Karena kan tidak pernah saya membayangkan kalau Ukraina ini perang dengan Rusia.
Karena kan setahu saya ya damai-damai saja gitu, Mbak.
Tapi Anda juga mengikuti perkembangan saat ini.
Maksudnya masih bisa mengakses informasi.
Informasi?
Ya, ya betul. Saya mengikuti perkembangan juga tentang perkembangan di Ukraina.
Bagaimana kondisinya, bagaimana situasinya terkini begitu.
Raga, apakah Anda sudah mendengar juga ada kekhawatiran dari keluarga Anda di Indonesia, Raga?
Tadi kami sudah sempat menayangkan ada wawancara dengan salah seorang anggota keluarga Anda ya.
Iya Mbak, ada mereka bilang ya khawatir juga karena kan ini kan situasi perang Mbak.
Jadi yang ada di pikiran keluarga itu ya takutnya terkena bom nyasar, peluru nyasar.
Itu saja yang mereka takutkan, Mbak.

Tapi Anda berkontak setiap hari dengan keluarga Anda, Raga?
Ya, alhamdulillah saya setiap hari selalu melakukan kontak telepon dan visi terhadap keluarga saya.
Raga, akhir-akhir ini beberapa hari terakhir bagaimana kondisinya? Apakah suplai makanan masih terjaga, kemudian listrik, air bersih, dan lain sebagainya?
Kalau listrik kemarin itu sempat, Mbak, satu.
Sekitar 1 jam mati.
Ya, kami pada masa itu ya agak panik sedikit lah, takutnya entah sampai satu hari gitu.
Karena kan komunikasi kami melalui handphone dan melalui.
Data seluler atau WiFi.
Kalau tidak ada data seluler atau WiFi.
Dan kalau untuk pasokan makanan sekarang alhamdulillah mencukupi.
Sudah memasuki musim dingin di sana.
Bagaimana dengan kondisi Anda?
Atau di tempat Anda berada sekarang?
Apakah sudah cukup hangat?
Karena itu kan berkaitan juga dengan pasokan gas.
Untuk menyalakan mesin penghangat dan lain sebagainya.
Alhamdulillah di rumah kami masih tetap hangat, Mbak.
Karena pemanasnya masih tetap hidup.
Seperti semula lah hidup.
Di tempat Anda hanya bersama dengan warga negara Indonesia.
Atau juga ada warga negara Ukraina?
Yang berbagi shelter dengan Anda?
Ada sih, Mbak.
Dua orang warga negara asing asal Nepal sini.
Kami satu rumah sih.
Raga, terakhir apa yang ingin Anda sampaikan?
Untuk keluarga Anda di Indonesia?
Yang saya sampaikan ya berdoa sajalah.
Supaya kami semua bisa dievakuasi secepatnya.
Dan selamat sampai tanah air.
Itu saja Mbak yang saya sampaikan.
Apa yang ingin Anda sampaikan kepada pemerintah?
Kementerian Luar Negeri Republik Indonesia, Raga.
saya cuma berharap saja evakuasi secepatnya

Cuma berharap saja evakuasi secepatnya.
Karena situasi sudah tidak memungkinkan.
Untuk kami tinggal di sini.
Oke, baik Raga.
Terima kasih banyak sudah bersedia.
Untuk berbicara dengan kami di CNN Indonesia Newsroom.
Sore hari ini. Raga, tetap jaga kesehatan.
Jaga semangat terutama.
Sampaikan salam kami untuk teman-teman.
Warga negara Indonesia lainnya di sana?
Raga, terima kasih banyak.
Stay safe, tetap selamat.